Ntar? Hasilnya? Ya kita bagi-bagi, tenang aja.
Udah, yuk. Gue ikut gak? Tong. Lu tuh anak baru. Lu mending di sini aja nunggu. Tunggu.
Sini lagi kok. Ayo dul. Tinggal duitnya doang lu. Ayo dul. Pegang, pegang. Permisi Pak, permisi. Boleh minta waktunya Pak. Nih, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Nih Om.
Kan burung emprit. Ini burung kacer. Emprit. Kacer. Emprit. Kacer.
Gini, gini, Babang Andro kasih tahu ya. Kalau tuh burung dijual ke pasar, dapetnya cuma 5.000. Satu.
Lembar dibeli es krim cuma dapat satu. Enak aja. Kalau Babang Andro yang beli nih, bisa beli es krim.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Dijual murah. Ini kan burung emprit. Kacer. Emprit. Kacer. Gini gini gini.
Babang Andro kasih tahu ya. Kalau Babang Andro yang beli nih, bisa beli es krim empat. Oh, aduh. Bener.
Kacer. Ini emprit. Kacer. Iya. Kacer semprit. Oh. Gimana kalau Bang Dul bayarin nih burung?
30.000. Enggak, nanti dimarahin Papa. Gimana kalau gocap? Daripada ke pasar, palingan cuma
Goceng lakunya. Belum lagi jauhnya, capeknya. Ya juga ya. Nih.
Nih. Alhamdulillah. Udah deh, cepet pulang sono. Pamit, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aduh, Dul, Dul. Gak nyangka gua lu bisa beli nih burung. Padahal kan gue.
Dia yang ngaku sendiri. Ya udah, sekarang kita jual nih burung. Hasilnya ntar? Hasilnya? Ya kita
Bagi-bagi, tenang aja. Dah, yuk. Jalan, yuk. Gue ikut gak?
Eh, Tong, lu tuh anak baru. Lu mending di sini aja nunggu. Tunggu.
Permisi, boleh minta waktunya, Pak? Nih, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Nih Om.
Banget. Betul. Tapi ngomong-ngomong di rumah udah punya burung belum? Nggak ada. Oh, nggak punya burung di rumah. Ah, maconya hilang.
Weh, santai Om, jangan marah-marah.
Om, saya punya burung.
Ini burung indah banget.
Tuh, lihat tuh. Bapak suka.
Celana warna hitam, coraknya putih.
oh empat ya
Ribu ini baru bener.
Oke, gue bayarin ya.
Ini burung bukan sembarangan burung, Om.
Burung 300.000 dibayar 100.000.
Apa kata burungnya, Om?
Oke, sekarang Om tambah ya.
Nih, gua tambah.
Tambahin, mana, mana.
Gue bagi-bagi.
Ini buat lo.
Ini satu buat gua.
Buat aku ambil.
Habis itu kalau Bang Al mau jajan.
Jadi aku punya ada duitnya.
Tarik, tarik, tarik.
Aku bukan setan.
Aku ini sendok obat. Sendok obat, sendok obat.
Jangan main lirik, ntar mata aku.
Ini bukan nyelidik.
Bumba lagi, bumbu masak emangnya.
Kalau ngomong ah. Kamu ngapain di mari, Ki?
Aku mau nangkep kamu.
Sekarang kamu nggak usah lari lagi kan?
Kamu harus masuk ke dalam bambu ini.
Harus masuk ke bambu ini.
Bentar, bentar, bentar. Look at, look at, look at.
Ada apa sih? Tuh.
Satu lagi buat lo.
Sisanya buat gua.
Iya, ada apa?
Itu ada rombongan bocil.
Sama jembreng-jembreng uwit. Iya.
Aku mau ke sana, aku ambil itu duitnya.
Habis itu baru deh.
Kasih aku ya.
Kasih ke Bang Al. Ah, tidak, tidak.
Udah tenang aja, gua kan bosnya. Udah.
Modal 50.000, dapetnya segini.
Apalagi sih?
Tiba-tiba aku kebelet pipis ya.
Aduh, gimana ya?
Kamu yang pipis di sini ya.
Kalau kamu pipis di sini nanti baju aku bau pesing.
Iya, apalagi kalau aku masuk di sini.
Ntar aku bawa pusing.
Kamu jangan pipis di sini ya.
Terus aku pipisnya di mana?
Sana aja di bawah pohon.
Kamu di sini aja.
Aku di sini aja dah.
Ya udah aku pamit ya.
Aku benar-benar.
Awas aja kalau ketangkap.
Aku pelintir palanya ya.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, deh. Saatnya ngerjain.
Satu, dua, tiga.
Kamu keterlaluan deh.
Selalu saja mengerjakan aku.
Apa salah dosaku?
Siapa yang ngerjain kamu?
Aku nggak pernah ngerjain kamu.
Kamu ngapain sih duduk di mali?
Yaudah kalau gitu aku pergi lagi dah ya.
Terus aku mau salim dulu.
Dadah, aku pergi dulu ya.
Aduh, tunggu pembalasan aku.